Temenin Aa makan dulu. Iya gak?
Andini, benar kata AA itu.
Mending kita makan di sini dulu.
Hah?
Aku

Aku

neng mau ke temen temen kita

neng mau ke temen temen kita
neng mau ke temen temen kita
neng mau ke temen temen kita
neng mau ke temen temen kita

neng mau ke temen temen kita
Kau pikir kau bisa mengalahkan?
Aku lebih menguasai jurus yang kuajarkan kepadamu.
Tapi aku tidak punya pilihan lain.
Selain menghadapinya dengan jurus yang kupunya.
Aku harus pergi dari sini.
Cepat keluar dari persembunyian kalian.
Paman, kita harus pergi dari sini.
Prajurit, tangkap mereka.
Apa yang sedang mereka bicarakan?
Aku ingin mengatakan sesuatu hal.
Aku ingin meminta pendapat darimu.
Saat aku bertarung dengan Nyi Rompang tadi.
Yudhakara datang dan membantunya.
Itu hal lumrah nih, Mas.
Sesama orang jahat pasti akan saling membantu.
Untuk mencapai tujuan mereka.
Tetapi Bunda.
Hubungan mereka bukanlah hanya sekedar itu.
Yudhakara adalah cucu buyut Nyi Rompang.
Pantas saja Yudhakara.
Bisa merubah wajahnya menjadi
Maka dari itu, Ibunda.
Aku benar-benar sangat.
Memikirkan masalah ini.
Setelah ku tahu.
Bahwa Nyi Rompang merubah wujudnya.
Menjadi Raga Walang Sungsang yang sebelumnya.
Apa yang harus aku lakukan?
Sebaiknya kau cepat memberitahu.
Prabu Kian Santang.
Jangan sampai terlambat.
Aku yakin mereka merencanakan sesuatu.
Ibunda benar.
Aku harus segera menemui Rai Kian Santang.
Untuk membicarakan semua masalah ini.
aku yakin mereka berencanakan sesuatu

Kenapa dia begitu bodoh?
Sampai masalah ini bisa diketahui oleh Nimas Rara Santang.
Aku harus mencegahnya.
Jangan sampai masalah ini menyebar.
Tampaknya aku harus menghabisi mereka berdua.
Agar masalah ini tidak menyebar ke mana-mana.
Ini kita makan di sini.
Aku
temennya kita makan disini dulu
Terima kasih banyak, Abiyasa.
Aku ucapkan banyak terima kasih.
Karena kamu sudah menolongku dan menemaniku, Abiyasa.
Aku sangat mencintaimu.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Kau adalah cucu buyut Nyi Rompang.
Orang yang selama ini membenci Pajajaran.
Mumpung keadaan istana sedang sepi.
Sepertinya aku bisa menerobos masuk.
Ke dalam Rara Santang.
Agar masalah ini tidak menyebar ke mana-mana.
Apa yang kau lakukan di sini?
Jika aku menghadapi Kian Santang.
Aku kedatangan tamu yang spesial. Sudah lama aku ingin menjajal jurus mata elang dari Raja Pajajaran yang terusir.